Sidang ke-144 Interparliamentary Union ke-144 atau Perkumpulan Dewan Perwakilan Rakyat dari negara-negara dunia dihelat di Nusa Dua, Bali mulai Minggu 20 Maret.
Meski mengusung tema soal perubahan iklim, sidang juga membahas soal isu keamanan dan perdamaian di Eropa Timur serta penanganan COVID-19.
Dalam acara yang digelar selama 5 hari ini, ada 115 delegasi termasuk 33 ketua parlemen.
Ketua DPR RI Puan Maharani menyebut momen sebagai tuan rumah IPU mampu membuat Indonesia berperan aktif menyelesaikan masalah global yang penting serta mendesak.
Puan menyebut setiap harinya akan ada sidang komisi yang spesifik membahas isu tertentu.
Misalnya kesetaraan gender.
Hak asasi manusia, perdamaian dunia, hingga pemerataan vaksin COVID-19.
Saya akan tetap mengutamakan, mengutarakan keadilan bagi seluruh negara terkait dengan vaksin.
Karena seperti kita ketahui juga bagaimana kita bisa mengakhiri pandemi COVID-19 di seluruh dunia, salah satunya adalah dengan melaksanakan vaksin merata di semua negara.
Ceko optimis dengan posisi Indonesia sebagai tuan rumah karena mampu memenuhi standar dari segi fasilitas dan sumber daya manusia.
Lebih lanjut, Pacheco menegaskan perang Ukraina Rusia tak akan luput dari pembahasan.
Ia berharap forum IPU akan melahirkan resolusi yang berujung pada perdamaian setiap negara dan meminimalisir dampak kepada masyarakat sipil.
Yes, we will discuss one emergency item about Ukraine. It is impossible when we have a war with that dimension, discuss other issues and forget that one that is in front of us in all minutes.
Meski isu perdamaian dunia jadi salah satu sorotan mendesak, perwakilan parlemen Ukraina dan Rusia belum terkonfirmasi hadir hingga hari ini.
Namun dengan atau tanpa kehadiran dua negara yang sedang berkonflik ini, Presiden IPU berjanji membawa resolusi yang
Mewakili sikap komunitas internasional.